Green Talau Park dibangun dengan memanfaatkan dana hibah 1,2 miliar dari Kementerian Pedesaan tahun 2019.
Lokasinya sekitar 10 hingga 15 menit perjalanan darat dari Bandar Udara Internasional Minangkabau.
Daya tarik Green Talau Park adalah trekking mangrove sepanjang 1,8 km yang diklaim sebagai terpanjang di Indonesia.
Serta keanekaragaman hayati dan budaya masyarakatnya.
Terima kasih kepada Pak Menteri dan kepada pemerintahan yang sekarang telah memberikan dana hibah kepada kami 1,3 miliar.
Kita diberi kesempatan untuk membangun.
Nagari Bukit Ulakan ini menjadi desa wisata dan sekarang menjadi salah satu desa terbaik.
50 besar nasional di Indonesia.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia Sandiaga Salahuddin Uno yang mengunjungi kawasan itu awal pekan ini.
Mengungkapkan rasa kagum terhadap keanekaragaman alam dan budaya yang ada di Green Talo Park Ulakan.
Menurut Sandi, Talau Ulakan sangat potensial dikembangkan sebagai daya tarik wisata.
Potensi ini bisa dikembangkan mengingat penerbangan langsung dari Kuala Lumpur, Malaysia menuju Bandara Internasional Minangkabau.
Atau BIM akan segera dibuka kembali pasca pandemi.
Kami sangat terpesona dengan bukan hanya keindahan alam dan juga adat istiadat budaya, tapi juga ada wisata religi.
Oleh karena itu kami ucapkan selamat untuk Pak Bupati dan seluruh masyarakat di Padang Pariaman yang berhasil menembus 50 besar desa wisata terbaik Indonesia.
Green Talau Park merupakan satu dari tiga desa wisata di Sumatera Barat yang masuk jajaran 50 besar Anugerah Desa Wisata tahun ini.
Jonedi Kambang, Pariaman, Sumatera Barat.